Sementara di Bondowoso, ratusan penggemar musik jazz Minggu malam larut dalam kemeriahan Festival Jazz Gunung yang digelar di kaki Gunung Ijen.
Mereka tak hanya menikmati indahnya alam dan sejuknya udara pegunungan, tapi juga dimanjakan oleh lantunan musik jazz yang ditampilkan oleh sejumlah musisi nasional.
Dan berikut liputannya.
Dinginnya udara pegunungan di kaki Gunung Ijen tidak menyurutkan ratusan penonton menyaksikan penampilan jazz gunung yang dibawakan sejumlah grup asal Surabaya dan Jakarta.
Betapa tidak, sambil menikmati keindahan alam di ketinggian 1.200 di atas permukaan laut, mereka juga dapat mendengar indahnya lantunan lagu jazz yang dibawakan.
Kau atas, aku selalu.
Suasana makin hangat saat penonton dihibur dengan aksi Dian Pramana Putra dan Deddy Dukun.
Festival Jazz Gunung ini digelar untuk ketiga kalinya.
Selain mendongkrak potensi wisata, pagelaran ini juga membawa pesan agar masyarakat melestarikan kawasan pegunungan dan hutan.

selain menonggrak potensi wisata pagelaran ini juga membawa pesan agar masyarakat melestarikan kawasan pegunungan dan hutan
selain menonggrak potensi wisata pagelaran ini juga membawa pesan agar masyarakat melestarikan kawasan pegunungan dan hutan